Pada 14 Maret 2017, Polda Metro Jaya membekuk jaringan internasional pelaku pencabulan terhadap anak di bawah umur.
Tidak hanya melakukan pencabulan, tapi para pelaku juga mengunggah aktivitas mereka di jejaring sosial Facebook dengan para pengikut dari luar negeri.
Polda Metro Jaya berhasil menangkap 4 orang pengunggah konten pornografi pelaku pedofilia di sosial media.
Mereka membentuk grup khusus para penyuka anak di bawah umur di Facebook.
Empat orang tersebut merupakan admin grup, dua di antaranya masih di bawah umur.
Menurut polisi, kelompok ini merupakan jaringan internasional.
Mereka telah menjalankan praktek sejak September 2000.
Kelompok ini mendapatkan uang dari video yang mereka unggah.
Baik sesama ataupun lawan jenis secara online melalui akun grup Facebook official Loli Ceni. Ini ada namanya tadi, Loli Ceni.
Itu nama samaran atau nama sandi daripada kejahatan seksual kepada anak kecil.
Loli itu permen ya. Dan
Dianalogkan dengan dia dapat uang 15.000.
Siapa member tersebut kita akan terus telusuri karena banyak.
Ini baru kita ungkap.
Di antara duanya adalah pelaku.
Menurut pemerhati masalah terhadap anak Seto Mulyadi, pelaku yang masih di bawah umur pernah menjadi korban pencabulan hingga frustrasi.
Seto minta keluarga memperhatikan pergaulan anak-anak.
Ini anak masih usia remaja dan bahkan dimulai tadi dari usia lebih awal lagi, SD.
Sudah mencoba melakukan hubungan seks, kemudian mencoba dan segala macam, dan terus akhirnya melakukan.
Dan salah satu tadi juga mengaku.
Pernah menjadi korban dari pelecehan seksual juga.
Saya hanya ingin mengingatkan ke kita semua bahwa kadang-kadang kita abai.
Kita lupa bahwa ada anak-anak yang membutuhkan perhatian, membutuhkan perlindungan atau membutuhkan bimbingan.
Polisi masih terus mendalami kasus ini.
Polda Metro Jaya bahkan berencana menggandeng Biro Investigasi Amerika Serikat atau FBI.
Untuk mencari pelaku lain.
Di luar negeri.
Budi Tanjung, Jakarta.